Suasana haru menyelimuti prosesi penyerahan dua nelayan Indonesia kepada keluarganya Kamis sore.
Setelah keduanya diculik kelompok perompak Abu Sayyaf.
Kedua WNI yang berhasil diselamatkan adalah Maharudin bin Lunanin dan Samiun bin Maneu.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkapkan,
Pembebasan kedua sandera dilakukan setelah tiga warga negara Indonesia disandra kelompok Abu Sayyaf.
Selama 90 hari terakhir.
Dua WNI berhasil diselamatkan dan kembali ke tanah air.
Namun seorang WNI atas nama Farhan belum dibebaskan.
Istri Maharudin, Wadaya, berterima kasih kepada pemerintah yang sudah berupaya membebaskan suaminya.
Sehingga bisa kembali ke rumah.
Dan juga Bapak Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dan wakilnya. Dan juga Prabowo Subianto yang telah membebaskan suami saya, Baharudin dan Samiun, selama ini. Terima kasih banyak. Menteri Pertahanan.
Prabowo Subianto akan bertolak ke Filipina untuk bertemu Menteri Pertahanan Filipina.
Untuk membahas masalah pembebasan warga negara Indonesia atas nama Farhan yang masih disandra.
Pemerintah Indonesia juga meminta kepada pemerintah Filipina untuk melakukan upaya pencegahan.
Agar kejadian seperti ini tidak terulang kembali.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.